Sudah ada koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari di Palu, Sulawesi Tengah.
Teddy, selamat siang.
Teddy, kita tadi melihat bagaimana suasana haru di sejumlah rumah ibadah, khususnya di gereja di sana.
Bisa Anda gambarkan seperti apa sebenarnya kondisi ibadat pertama bagi jemaat Kristiani di Palu hari ini, Teddy? Ya, selamat pagi menjelang siang, Ferdi di studio Jakarta. Tadi memang pagi saya sempat berkeliling Kota Palu untuk melihat atau sekaligus memantau umat Kristiani yang berada di Kota Palu khususnya.
Dua lokasi gereja yang saya datangi. Yang pertama adalah Gereja Pantekosta di Indonesia GPDI Pedati di Jalan Patimura Palu.
Di mana di sini biasanya memang sejak biasanya pada Minggu pagi sudah banyak jelang pukul 8 pagi begitu. Informasi yang saya dapatkan biasanya sudah banyak warga Kota Palu yang ingin melaksanakan ibadah Minggu.
Tapi tadi baru sekitar hampir 9.30 baru terlihat satu persatu jemaah di gereja tersebut.
Datang untuk melakukan ibadah. Apalagi ini Ferdi, kita tahu bersama ibadah minggu yang pertama setelah bencana gempa dan tsunami.
Mereka saya lihat juga saat memanjatkan doa begitu khidmat dan juga haru, apalagi mereka juga kemudian bertukar informasi sesama jamaah mengenai pengalaman mereka.
Menceritakan mungkin seperti itu, Ferdi, bagaimana pengalaman mereka saat gempa dan tsunami terjadi.
Ini juga yang disampaikan.
Pendeta yang memberikan khotbahnya di hadapan para jemaah untuk bersabar, kemudian ikhlas dan juga tetap semangat dan berusaha bangkit kembali dari rasa berduka mereka yang mendalam.
Selain tadi saya ke gereja GPDI Pedati di Jalan Patimura, tidak jauh sekitar hampir 1 km masih di jalan yang sama, saya juga coba masuk ke gereja Getsemani Maesa Palu.
Dan suasananya juga kurang lebih sama.
Gereja ini dipenuhi jemaatnya untuk memanjatkan doa, kemudian juga mereka saling bertukar informasi pada bagaimana mereka bisa selamat atau bagaimana menceritakan keluarga mereka yang menjadi korban akibat musibah tersebut, Ferdi.
Dan hampir sama dengan gereja yang saya datangi sebelumnya, pendeta juga lebih meningkatkan rasa percaya diri kepada para jemaatnya untuk menghadapi cobaan ini.
Seperti itu, Ferdi.
Teddy, hari ini seperti apa?
Apa skenario untuk evakuasi korban? Di titik mana saja yang akan menjadi fokus untuk pencarian hari ini?
Ya, Ferdi, evakuasi terhadap korban terdampak bencana dari gempa dan tsunami ini masih dilakukan di beberapa tempat seperti di Balaroa, kemudian Sigi, Donggala.
Khusus untuk Kota Palu sendiri, saya masih berada di depan Hotel Roa Roa yang juga ada di Jalan Patibura.
Dan sampai di hari ke-9 ini evakuasi terus masih dilakukan oleh petugas, di mana informasi tadi saya dapatkan sekitar pukul 9 pagi tadi ditemukan kembali satu jasad korban di reruntuhan Hotel Roa Roa.
Dan satu jasad korban ini ditemukan atas jenis kelamin pria atas nama Agus Eko Suhartono, warga Gorontalo.
Dan kemudian memang kalau saya perhatikan sejak saya datang hari Senin, saya melihat keluarga sudah berada di sini untuk menunggu proses evakuasi.
Ini akhirnya jasad korban yang ada petinya di belakang saya ini akan diambil, sudah diserahkan ke pihak keluarga dan akan dibawa oleh pihak keluarga ini untuk dikebumikan.
Dan petugas juga masih terus bekerja untuk melakukan evakuasi dengan menggunakan alat berat.
Dan seperti informasi yang saya dapatkan.
Mereka sudah bekerja sejak pukul 8 hingga pukul 21 malam nanti, Ferdi.
Teddy, ini kita bicara soal pengungsi.
Di tengah distribusi bantuan yang sampai saat ini juga masih belum merata di sejumlah titik atau shelter pengungsian.
Ada kabar bahwa korban bencana gempa dan tsunami ini dalam mengambil bantuan harus menggunakan KTP, kartu keluarga atau surat pengantar dari kelurahan.
Kondisi ini sudah terkonfirmasi di sana.
Apa memang terjadi seperti itu atau bagaimana, Teddy?
Untuk melihat langsung saya belum ya, Ferdi.
Tapi waktu ketika di Donggala memang dalam pendistribusian bantuan untuk para pengungsi di sejumlah titik, apalagi ketika itu saya ada di Donggala.
Ini banyak pengungsi yang tersebar, terpencar-pencar di beberapa titik.
Bahkan lokasi pengungsian itu adalah mereka buat sendiri.
Menjadi arahan oleh petugas harus berkumpul di satu titik utama yang telah diputuskan bersama.
Kemudian untuk menjadi tempat titik-titik berkumpulnya para pengungsi di tenda pengungsian.
Ini juga yang menjadi hambatan kendala bagi para petugas untuk mendistribusikan bantuan ini.
Ketika saya periksa memang ternyata lebih banyak pengungsi yang berada di perbukitan-perbukitan ini adalah mereka yang mengungsi secara mandiri.
Dan sangat disayangkan mereka belum melapor.
Ke petugas atau pihak-pihak terkait tentang titik keberadaan mereka. Ini salah satu hal yang menghambat.
Petugas untuk mendistribusikan bantuan karena petugas ini tidak bisa memetakan lokasi lokasi mereka.
Apalagi mengenai akses komunikasi yang terbatas, jalur komunikasi yang belum sepenuhnya pulih.
Ferdi, ini yang menjadi salah satu kendala ketika untuk mengumpulkan informasi.
Di mana titik-titik para pengungsi ini ada untuk dibagikan atau disebarkan bantuan-bantuan yang sudah disiapkan.
Tapi saya sempat memberikan usul kepada para pengungsi yang ada di sebuah perbukitan di Donggala pada hari Rabu lalu.
Saya menginformasikan sebaiknya ada salah satu orang yang katakanlah yang dituakan untuk mencatat nama-nama rekan-rekan mereka di satu tempat pengungsian untuk.
Kemudian dibawa turun, diserahkan ke tenda-tenda pengungsian yang menjadi pusat berkumpulnya petugas-petugas untuk mendistribusikan bagian.
Seperti itu, Ferdi.
Artinya bagi para pengungsi yang tidak terlacak atau tidak terdeteksi oleh tim penyelamat ini.
Memang harus menggunakan mekanisme pemberian bantuan dengan KTP, KK atau surat pengantar dari kelurahan ini?
Ini kan sangat ironis karena memang rumah mereka sudah hancur begitu.
Dengan birokrasi seperti itu atau bagaimana konfirmasinya?
Ferdi, seperti saya katakan tadi bahwa pada saat saya di tenda titik pengungsian di Donggala.
Kejadian untuk mengatakan bahwa harus menyertakan kartu keluarga.
Saya tidak menemukan seperti itu, Ferdi, kenyataan di lapangan.
Tapi yang ada adalah mereka disuruh mendata, mereka warga ini disuruh melapor ke.
Atau diminta melapor ke ketua RT atau ke RW untuk mendata berapa jumlah warga yang masih ada.
Masih selamat untuk kemudian didata ke panitia atau petugas-petugas yang ada di tenda-tenda khusus untuk mendata mereka.
Ini juga yang saya usulkan ke mereka seperti yang saya sebutkan tadi, Ferdi.
Jadi saya sendiri pribadi tidak.
Menemukan bahwa mereka harus menyertakan tanda pengenal, misalnya kartu keluarga.
Apalagi mengingat seperti yang juga Anda sebutkan bahwa kondisi rumah mereka sebagian kan hancur.
Kemudian rubuh, kalaupun masih berdiri mereka sendiri tidak berani masuk ke dalam rumah tersebut.
Jadi intinya mereka hanya diminta untuk melapor ke ketua RT, kemudian ke RW mengenai keberadaan mereka.
Kemudian nanti ketua RT atau RW inilah yang akan membawa informasi tersebut ke petugas.
Petugas yang berada di lapangan untuk kemudian didata dan diberikan bantuan distribusi logistiknya, Ferdi.
Ya, oke, Teddy, artinya kita akan tunggu bagaimana kemudian konfirmasi ini dari aparat pemerintah daerah setempat begitu ya.
Agar tidak ada kabar yang simpang siur seperti ini.
Selanjutnya untuk yang anak-anak ini kita juga tahu bahwa mereka banyak yang terpisah dari orang tuanya.
Bagi warga yang berada di luar Palu atau di luar kawasan bencana ini bisa mengakses informasi.
Atau disediakan call center tertentu untuk bisa mencari tahu keberadaan keberadaan keluarga mereka yang terpisah seperti anak anak ini, Teddy?
Ya, hampir di semua tempat pengungsian yang dilengkapi atau ada petugas-petugas yang akan mendistribusikan bantuan.
Baik berupa pangan.
Dan juga bantuan obat-obatan, para pengungsi di tenda-tenda pengungsian darurat ini bisa memberikan informasi mengenai data keluarga mereka.
Untuk kemudian bisa dimasukkan dalam data khusus yang akan dikumpulkan oleh seperti misalnya dinas sosial.
Seperti itu, Ferdi.
Nanti data-data ini kemudian juga akan ujungnya akan masuk di pihak.
Seperti BNPB untuk mengumpulkan data-data pasti titik-titik lokasi mereka, termasuk jumlah dari para pengungsi itu sendiri.
Atau mungkin bisa menyerahkan juga data nama, alamat, kemudian juga nomor telepon yang bisa dihubungi oleh pihak-pihak terkait.
Termasuk dengan juga keluarga dari para pengungsi di tenda-tenda pengungsian darurat itu sendiri, Ferdi.
Baik, terima kasih Teddy Juhari dari Palu, Sulawesi Tengah.
Selamat bertugas kembali dan tetap berhati-hati.